Bantuin saya, Pak, untuk jemput Intan sekarang.
Sekarang kita ke sana ya bareng-bareng.
Kalian pergi aja.
Jangan dong, Pak.
Aku akan nurutin semua keinginan kamu, Mas.
Tapi kamu harus tolongin aku, Mas.
Keluarin Intan dari sana. Halusnya perasa.
Jadi kamu setuju kamu tinggalkan Intan.
Kamu tinggal bersama aku dan Tiara.
Iya, iya Intan. Tapi Mbak.
Intan tuh gak bisa hidup, Mas, tanpa aku.
Intan pasti bisa.
Sekarang kamu tinggal pilih.
Kamu pilih Intan atau pilih Tiara?
Dan itu.

Piatu.
Tapi Tiara anak aku, Mas.
Kenapa dia tega mau memisahkan Naila dengan Intan?
Kasian cucuku Intan.
Ardi bikin keputusan yang tepat.
Dengan menyuruh perempuan itu memilih.
Gak akan mungkin meninggalkan anaknya.
Untuk pindah ke rumah.
Tiara, sayang Oma. Oma.
Tahu.
Kesal dan sedih.
Sedih dengan semuanya.
Itu jahat, Oma. Oma.

Sama papa.
Oma tahu kan?
Kalau mamanya Tiara itu masih hidup.
Mama pernah kan ke rumah.
Tapi kenapa Oma malah ngusir Mama?
Oma gak tahu kalau mama kamu itu masih hidup.
Sama dia baru kali itu.
Dan dia itu kok kayak orang.
Nah, kamu kan lihat sendiri.
Dia nimpuk kening oma ini.
Tapi kenapa Oma gak nyuruh Mama masuk?
Sengaja menutupi itu.
Karena Oma gak mau kamu tuh jadi sedih.
Apa pun keadaannya, Oma.
Dia tetap mama aku.
Kamu dan papa kamu.
Kan sudah ketemu sama mama kamu.
Papa kamu itu punya rencana.
Mau tinggal bareng-bareng.
Papa kamu itu ngasih syarat buat mama kamu.
Syarat apa, Oma?
Mau tinggal sama-sama anak jalanan itu.
Atau sama kamu?
Gak mau satu rumah dengan Intan.
Yang sudah membuat mama kamu itu jadi stres.
Dan sudah membuat.
Hidup mama kamu tuh hancur berantakan.
aku akan meminta tu ibu
Intan.
Intan dipindahin ke sana. Aku gak mau.
Intan itu bukan anak aku.
Dan dia menganggap aku tuh ibunya.
Tiara anak aku.
Tapi aku nggak boleh.
Biarin Intan di sana, aku gak mau.
Aku gak mau.
Biarin Intan di sana.
Aku harus tolong.
Bella udah bener-bener gak peduli sama aku dan Tiara.
Yang dia pikirkan sekarang.
Anak hasil perkosaan itu.
Aku akan nurutin semua keinginan kamu, Mas.
Kamu yakin kamu gak akan berubah pikiran lagi?
Bantuin saya, Pak, untuk jemput Intan sekarang.
Sekarang kita ke sana ya bareng-bareng.
Kalian pergi aja.
Pak, jangan dong, Pak.
Kan Bapak udah bantu Intan.
Jadi kenapa nggak kita sekarang?
Sama-sama aja untuk keluarin Intan dari sana.
Intan juga pasti senang kan.
Kalau ngeliat Bapak ikutan jemput.
Tolongin saya untuk keluarin Intan dari sana.
Saya nggak mau dipisahin sama Intan, Pak.
Ya ampun, ternyata suaminya perempuan itu orang kaya.
Tapi aku harus tetap tenang.
Selamat datang, Pak, Bu.
Ini suami saya.
Oh, ini suami ibu.
Ya sudah, kalau gitu saya akan mempersiapkan berkas-berkas untuk penjemputan anak bapak dan ibu.
Bisa tolong cepat, Bu? Saya masih banyak urusan.
Kalau nanti aku tinggal di panti asuhan, nanti aku nggak bisa ketemu sama mama dan eyang lagi.
Intan, kamu gak usah nangis dong. Kita pasti bantuin kamu kok. Iya kan, Bang Nino?
Iya, gue akan cari cara buat lu pulang.
Mbak Mei, itu Ibu Tia minta Mbak bawa Intan ke itu lagi, ke panti.
Katanya sih orang tuanya jemput.
Dia harus segera dibawa balik ke sana ya.
Oh, ya udah kalau gitu.
iya sekarang ya
udah semua kan
Ya Pak, kalau gitu saya masuk dulu ke dalam.
Saya panggil Intan dulu ya, Pak ya.
Akhirnya.